Mobil water cannon milik Brimob Polda Metro Jaya dikerahkan.
Guna melakukan penyemprotan cairan disinfektan.
Di sejumlah wilayah di Tangerang Selatan.
Polisi yang dibantu anggota TNI.
Petugas pemadam kebakaran, BPBD, serta Satpol PP.
Melakukan penyemprotan disinfektan.
Sebagai upaya pencegahan penyebaran COVID-19 di Tangerang Selatan.
Petugas juga mengimbau masyarakat untuk beraktivitas dari rumah.
Menghindari kerumunan dan menerapkan pola hidup sehat.
Agar terhindar dari virus corona.
Selain jalan tadi kita juga melaksanakan penyemprotan disinfektan.
Di beberapa tempat ibadah yang kami lalui.
Sebagai upaya pencegahan atau preventif.
Sementara di Bekasi, Jawa Barat,
Jajaran Polres Metro Bekasi Kota dibantu
Petugas pemadam kebakaran serta satuan Brimob dari Cikeas.
Selasa pagi menyemprot cairan disinfektan.
Di jalanan pusat kota Bekasi.
Petugas mengarahkan dua unit mobil water cannon.
Dan 5 unit mobil pemadam kebakaran.
Di tingkat Kota Madya.
Kemudian di tingkat kecamatan.
Dan di tingkat kelurahan.
Baik itu di fasilitas umum.
Kemudian wilayah pemukiman.
Termasuk juga di tempat keramaian lainnya.
Sejumlah komunitas drone juga mengerahkan.
Dua buah drone berukuran besar.
Untuk menyemprotkan disinfektan melalui udara.
Hal ini dilakukan guna mencapai lokasi yang sulit dijangkau.
Tim Liputan CNN Indonesia.